Dengan menggelar webinar dengan mengangkat tema Recycle Me.
Webinar ini digelar dengan melibatkan 300 peserta online.
Dan viewers langsung melalui kanal YouTube.
Tema Recycle Me yang diangkat oleh PT Coca-Cola Indonesia.
Mengajak warga yang peduli lingkungan untuk bergerak aktif.
Mengikuti program daur ulang dengan mengirimkan sampah botol plastik dan kaleng.
Mendorong warga agar turut mendukung program Recycle Me.
Dengan memberikan botol plastik dan kaleng bekas Coca-Cola.
Aman bahwa plastik kalau kita tidak kelola dengan lebih baik.
Akan menjadi problem untuk kita semua.
Dan tentunya ini menjadi tanggung jawab bagi semuanya.
Untuk bagaimana kita bisa memikirkan hal ini untuk mengelolanya dengan lebih baik.
Kami pun di Coca-Cola mempunyai kepedulian itu.
Kami tidak ingin kemasan kami menjadi sampah.
Tidak dikelola dengan baik, mengotori lingkungan.
Dan kami juga berpikir bukan hanya kemasan kami.
Bahkan kemasan-kemasan yang lain pun juga seperti itu.
Tentunya kami ingin semua bahwa kemasan-kemasan ini bisa dikelola dengan lebih baik.
Itulah yang mendasari pemikiran mengenai World Without Waste.
Kami ingin menjadi bagian dari solusi, kami tidak ingin menjadi bagian dari masalah.
Nah, visinya seperti apa?
Visinya sebenarnya ada dua visi besar, yaitu terkait dengan pengumpulan.
Dan juga terkait dengan penggunaan material bekas pakai.
Atau material recycled, material daur ulang lah prinsipnya.
Untuk mendukung program Recycle Me, PT Coca-Cola Indonesia.
Mengajak sejumlah elemen masyarakat yang aktif dalam bidang daur ulang.
Seperti Waste of Change yang akan membantu pengumpulan botol dan kaleng bekas.
Yang akan didaur ulang oleh bank sampah.
Cara pengumpulan botol dan kaleng bekas di era saat ini cukup mendaftarkan diri.
Sangat penting sekali ada dua kata kunci di sini.
Jadi tidak ada yang bocor ke lingkungan, Mbak.
Jadi ini PR kita bersama di Indonesia ya, kita harus betul-betul bahu-membahu.
Peran pemerintah, peran masyarakat, peran swasta, dan peran pihak-pihak lainnya.
Supaya tidak bocor ke lingkungan.
Di 5 tahun terakhir saya melihat peningkatan dalam keterlibatan pemuda.
Terutama Gen Z yang lebih peka terhadap lingkungan.
Baik dalam membangun bank sampah atau membuat UKM daur ulang.
Jadi perannya sangat penting banget karena dari segi demografik juga paling banyak.
Dan mereka yang paling
Adaptif dalam mengambil inovasi atau menerima ide baru.
Jadi penting peran pemuda untuk membentuk industri daur ulang lagi semakin kuat.
Program Recycle Me ini memberikan reward atau hadiah kepada peserta Recycle Me.
Maksimal Rp25.000 dalam bentuk token listrik atau voucher.
Peserta cukup mendaftarkan diri dengan mengakses situs Coca-Cola Indonesia.
Dengan mengikuti program Recycle Me.